Menenggak minuman keras seperti sudah menjadi budaya bagi sebagian orang.
Di Surabaya ada satu kampung harus kehilangan 4 warganya yang meninggal akibat konsumsi minuman keras oplosan.
Bahkan pesta miras sudah menjadi semacam kebiasaan di tempat itu.
Inilah Kampung Pacar Keling Gang 4 Surabaya.
Dalam seminggu terakhir, 4 warga kampung ini meninggal karena menenggak minuman keras oplosan.
Sementara satu orang kritis masih dirawat di Rumah Sakit Dr. Sutomo.
Bagi warga sekitar, minum miras sudah menjadi semacam kebiasaan.
Kebiasaan ini biasa melibatkan 5 hingga 10 orang.
Mereka terdiri dari anak muda hingga orang tua yang berusia di atas 50 tahun.
Lokasi minum biasanya ada di tempat terbuka dan sepi, seperti lapangan atau bahkan kuburan.
Waktunya biasanya di atas jam 7 malam, tiap malam minggu, atau lebih sering 3 kali seminggu.
Gitu ya, santai-santai ngobrol-ngobrol.
Nanti kalau sudah ada yang datang satu gitu, dibanding nganggur, nah, sudah bawa dia itu.
Arak gitu ya dibawa.
Ya minum, habis itu ya sudah berhenti.
Karena sudah dianggap biasa, warga kerap membiarkan saja aktivitas minum minuman keras ini.
Sepanjang mereka tidak berbuat onar saat mabuk.
Apalagi berbagai nasihat tidak pernah digubris oleh para peminum.
Termasuk nasihat dari Nurhayati pada adiknya Wahyudi.
Yang meninggal setelah meminum.
Miras oplosan pada hari Minggu lalu.
Percuma ngandani, kalau nggak dipathoki dua nggak berhenti.
Akhirnya ya gini terjadi, dipathoki dua.
Baru berhenti, maksudku gitu.
Kebiasaan minum minuman keras adalah bentuk dari pelarian masalah hidup.
Kondisi ini terjadi pada siapa pun, tidak peduli masyarakat kaya atau miskin.
Jika sudah kecanduan, apa pun bentuk minumannya, risiko yang terjadi tetap sama.
Yaitu mengancam nyawa.
Mau itu high end, mau itu middle low, mau itu orang-orang secara umum, orang baik-baik ya.
Semua orang yang minum alkohol itu merasakan dan merasakan kenikmatannya.
Untuk melarikan diri dari sesuatu hidup sehari-hari itu sama aja.
Itu istilahnya setara semuanya.
Seperti diketahui, setidaknya ada 10 orang meninggal.
Akibat konsumsi minuman keras oplosan di Surabaya.
Masih ada 13 orang yang saat ini masih mendapatkan perawatan intensif di rumah sakit.